Wacana penjabat gubernur yang berasal dari petinggi TNI Polri menuai pro dan kontra.
Presiden Joko Widodo meminta agar hal ini tidak diperdebatkan karena hingga saat ini surat dari Menteri Dalam Negeri belum disampaikan secara resmi. Itu masuk ke meja saya. Tapi banyak reaksi loh, Pak, gara-gara mengusulkan saja. Apanya? Bahkan dari Polri, Pak. Ya karena banyak yang berprasangka dulu, banyak yang suudon dulu, padahal belum tentu suratnya sampai ke saya. Oh, yang dulu-dulu juga nggak ada masalah, dulu banyak loh yang dari